Mapolres Magelang Kota membuka posko pengungkapan kasus penembakan di kantor Mapolres pada Jumat pagi.
Hal ini dilakukan guna kepentingan penyelidikan dan pengungkapan kasus teror penembakan yang terjadi selama beberapa pekan terakhir.
Posko tersebut akan digunakan untuk menerima pengaduan dari warga.
Serta menjadi ruang bagi petugas kepolisian dalam mengatur strategi dan koordinasi antar anggota.
Dalam memburu pelaku dan mengungkap kasus penembakan yang terjadi beberapa pekan terakhir di Magelang, Jawa Tengah.
Seperti diketahui, penembakan yang diduga menggunakan senapan angin tersebut sudah memakan korban 13 orang.
Kamis kemarin, tim Laboratorium Forensik Polda Jawa Tengah dan Polres Magelang Kota
Melakukan olah TKP sebanyak 3 kali di 3 lokasi kejadian dengan mendatangkan para korban penembakan.
Penemuan kasus ini salah satu tempat nanti di mana rekan-rekan juga bisa lihat. Ini tempat untuk memudahkan saya nanti dalam mengontrol kerjaan yang sedang kita kerjakan dan nanti juga memudahkan saya untuk ya bagaimana mengatur strategi.